Oke, sebentar, sebentar Prof. Kita harus mengikuti ini dulu, ada pengundian.
Nanti kita akan kembali membahas ini. Kita sebentar dulu melihat pengundian materi debat.
Untuk debat capres kali ini kita bergabung ke Hotel Shangri-La Jakarta.
Akan dijawab oleh kedua capres, baik itu capres 01 maupun capres 02.
Ya, sebelum mengundi pertanyaan ada beberapa prosesi yang harus dilakukan pada malam hari ini.
Di antaranya akan ada penanda tanganan berita acara dari panelis kepada KPU.
Serta penyerahan amplop pertanyaan yang dibuat oleh panelis kepada KPU.
Betul sekali, dan penandatanganan berita acara ini merupakan bukti pengesahan penyerahan pertanyaan-pertanyaan dari panelis kepada KPU.
Namun sebelumnya kami ingin memperkenalkan terlebih dahulu siapa-siapa saja tokoh-tokoh yang ada di depan kita, yang ada di panggung utama debat.
Kita mulai dari sebelah kanan, saya ingin menyapa terlebih dahulu perwakilan dari Capres 01.
Rizal Malarangang. Bang Rizal, selamat malam.
Ya, dari Komisioner KPU, Bapak Wahyu Setiawan, selamat malam Pak.
Saya kemudian akan menyapa koordinator dari panelis, Dr. Valina Singka Subekti MSI, yang merupakan akademisi dan juga pengajar di Universitas Indonesia.
Selamat malam, Bu.
Jadi sebelah Ibu Valina ada perwakilan Bawaslu Bapak Fritz Edward Siregar SH LLM PhD.
Kami juga ingin menyapa perwakilan dari Capres 02 Ariseno Ridwan.
Mas Ari, selamat malam.
Dan di ujung ada perwakilan moderator kita pada malam hari ini, Zulfikar Nagi.
Selamat malam, Zul. Nah.
Setelah kita memperkenalkan keenam yang ada di tengah, selanjutnya kita akan memperkenalkan panelis.
Ada total 9 panelis, Wanda.
Yang pertama tadi koordinatornya adalah.
Ibu Valina, namun ada juga teman-teman 8 orang di sebelah kiri dari panggung ini.
Saya akan menyapa Pak Dadang Trisasongko, Sekretaris Jenderal Transparency International Indonesia, TII.
Kemudian Profesor Dr. Zakiyuddin MAG, Direktur Pasca Sarjana IAIN Salatiga, Jawa Tengah.
Ada juga Dr. J. Haryatmoko SJ, akademisi dan juga pengajar Fakultas Teologi Universitas Sanata.
Jakarta.
Selamat malam, Bapak.
Ada juga Dr. Erwan Agus Purwanto MSI, Dekan Fisipol Universitas Gadjah Mada Yogyakarta.
Ya, selanjutnya Al Araf selaku Direktur Eksekutif Imparsial.
Selanjutnya ada Dr. Insinyur Apolo Safanpo STMT.
Selaku Rektor Universitas Cendrawasih Jayapura, Papua.
Jauh ya, Pak.
Selamat malam, Pak, terima kasih.
Selanjutnya ada Dr. Andes Ibasi Susilo MA.
Selaku Direktur CSGS dan dosen Hubungan Internasional Universitas Airlangga Surabaya, Jawa Timur.
Dan panelis kita yang terakhir, Dr. Kusnanto Anggoro selaku Direktur Center for Risk Analysis.
Selamat malam, Pak.
Terima kasih atas kerja kerasnya teman-teman, bapak-bapak, ibu-ibu bersembilan.
Yang sudah menyusun pertanyaan-pertanyaan untuk debat pada malam hari ini.
Ya, selanjutnya kami mempersilahkan kepada seluruh panelis untuk kembali ke tempat duduknya masing-masing.
Terima kasih banyak.
Terima kasih Pak Dadang sudah meletakkan 12 pertanyaan, 12 amplop pertanyaan di meja hitam tersebut.
Ini nantinya yang akan kita undi untuk mendapatkan 4 buah pertanyaan.
Yang akan dijawab oleh kedua calon presiden.
Nah, kita sekarang akan pengundian berita acara terlebih dahulu.
Wanda, kami persilahkan kepada Ibu Dr. Valina Singka Subekti MSI sebagai perwakilan dari panelis.
Koordinator panelis untuk menandatangani berita acara terlebih dahulu.
Ya, selanjutnya Selanjutnya kita akan mengundang Bapak Wahyu Setiawan, Komisioner KPU untuk menandatangani berita acara.
Sekali lagi, penandatanganan berita acara ini merupakan pengesahan dari penyerahan pertanyaan dari panelis kepada KPU.
Boleh salaman dulu.
Oke, setelah penandatanganan ini adalah pertanyaan yang sudah diserahkan kepada panelis.
Nantinya akan ada 12 pertanyaan yang sudah disediakan oleh tim panelis.
Dan hanya ada 4 pertanyaan saja yang dipilih dari 4 tema pada malam hari ini.
Ada ideologi, pemerintahan, pertahanan dan keamanan, serta hubungan internasional.
Betul, dan untuk debat malam hari ini akan kita mulai pukul 8 malam waktu Indonesia Barat.
Dengan pembagian segmen yang pertama adalah penyampaian visi dan misi.
Segmen 2 dan 3 adalah menjawab pertanyaan dari panelis yang nantinya akan kita undi.
Dari 12 pertanyaan itu kita akan ambil 4.
Kemudian segmen 4 dan 5 adalah tanya jawab antar kandidat.
Dan segmen terakhir atau segmen 6 adalah pernyataan penutup.
Ya, baik. Nah, bedanya dengan debat yang ketiga, Rory, pada malam hari ini.
Jika yang mendapatkan nomor urut 1, artinya nanti ketika segmen pertama.
Untuk pemaparan visi dan misi ini juga akan disampaikan terlebih dahulu yang pertama.
Teman-teman, boleh kita persiapkan terlebih dahulu fishbowl yang akan kita undi.
Total nantinya akan ada 5 fishbowl.
Fishbowl yang pertama berisi angka 1, 2, 3, dan juga 4.
Ini terkait dengan tema dari debat malam hari ini, yakni ideologi, pemerintahan, hankam,
Dan juga hubungan internasional.

Nah, di masing-masing fishbowl, keempat fishbowl ini akan ada tiga pertanyaan.
Dengan huruf A, B, C.
Lalu nanti akan dipilih dari perwakilan Capres nomor 01 dan juga
Untuk amplop mana yang akan dipilih dalam keempat tema yang sudah ditentukan pada malam hari ini.
Ini sekali lagi pengundian bukan untuk menentukan siapa mendapatkan pertanyaan apa.
Namun untuk transparansi kita bersama bahwa tidak ada satu pihak yang diuntungkan.
Dibandingkan dengan pihak yang lain, semuanya sama, semuanya transparan dan semuanya fair.
Oke, kita akan mulai terlebih dahulu pengundian untuk angka. Sudah siap?
Mari Wanda, kita akan ke sini.
Bang Rizal, Mas Ariseno, boleh kita berdiri di sini.
Oke, saya ingin menjelaskan terlebih dahulu.
Kita mungkin ngobrol terlebih dahulu sebelum kita mengambil undian ini.
Siap untuk debat malam ini, Bang Rizal?
Sangat siap, super siap.
Sangat siap, super siap.
Mas Ari siap untuk debat malam hari ini?
Kalau untuk malam ini pasti sangat siap karena malam ini kan.

Dan hingga debat keempat ini mungkin Pak Prabowo sudah baca sekitar 100.
Buku lah. Baik. Sudah dibaca oleh beliau. Oke.
Rory, saya serahkan kepada Rory dan saya akan ke sebelah sana dulu.
Saya sebelah tengah. Mas Ari, tetap di sini saja.
Arif di sini.
Saya saja yang ke tengah.
Oke, aturannya adalah di dalam fishbowl ini ada 4 bola.
Yang merepresentasikan dari tema debat malam hari ini. Satu.
Untuk ideologi, 2 untuk pemerintahan, 3 untuk Hankam, 4 untuk hubungan internasional.
Dia yang mendapatkan angka 1, artinya capresnya akan menyampaikan visi dan misi terlebih dahulu.
Dan juga menjawab pertanyaan dari panelis di segmen 2 terlebih dahulu.
Paham ya, teman-teman?
Penutupnya tinggal dibalik.
Betul, penutupnya tinggal dibalik.
Kita masukkan tangan masing-masing satu.
Kita masukkan bersama-sama.
Kita ambil satu bola terlebih dahulu ya. Satu aja bolanya.
Oke, bareng-bareng ya, bareng-bareng. Bola terlebih dahulu. Satu,
Oke, jangan langsung ditunjukkan ke kamera, kita simpan dulu, Bang.
Oke, kita simpan dulu.
Tangan satunya untuk mengambil bola yang lain.
Satu-satu dari Bang Rizal dan juga Mas Ari.
oke satu orang satu
Sip, sudah semuanya?
Kita tunjukkan ke saya terlebih dahulu.
Dua-duanya apa satu-satu?
Satu dan dua.
4, dan 3.
Kita tunjukkan ke kamera.
Yuk, kita tunjukkan ke kamera.
Perwakilan dari Capres 02 mendapatkan 2 dan 1.
Sementara Capres 01 mendapatkan 4 dan 3.
Artinya nanti untuk segmen penyampaian visi dan misi Capres 02 terlebih dahulu.
Menjawab pertanyaan dari panelis juga Capres 02 terlebih dahulu.
Penutupnya adalah yang terakhir.
Penutupnya nanti dibalik begitu.
Saya persilahkan Anda untuk mendatangi Wanda sekarang untuk pengundian. Baik. Oh, Wanda. Saya
Memulai pertama dari BPN dulu. Boleh.
Nah, nomor 1, nomor 2 silakan untuk mengambil pertanyaan yang ada di nomor
Satu. Sekarang apa nih?
Ini dikasih.
Nanti dulu ya.
Dari BPN dulu silakan.
Untuk mengambil satu bola saja.
Boleh dijajarkan dengan tadi angka 1 dengan huruf apa?
Huruf B, Ibu Valina, kami persilahkan untuk ideologi.
Pertanyaannya adalah B.
Amplop sudah disiapkan.
Dan masih tersegel dengan rapat.
Artinya untuk tema ideologi, amplop pertanyaannya adalah B.
Pak Wahyu, kami persilakan untuk memasukkan ke dalam kotak transparan.
Kita berlanjut, Wan.
Oke, selanjutnya boleh dipegang dulu oleh Mas Ari ini angkanya, silakan.
Untuk diambil lagi kira-kira huruf apa yang
Ini untuk soal pemerintahan.
Ada tiga pertanyaan juga di dalam fishbowl ini. Ya.
A adalah pertanyaan untuk tema pemerintahan.
Ibu Valina akan mengambil pertanyaan A untuk tema kedua, yakni tema pemerintahan.
Kita lihat masih disegel, masih rapat pertanyaannya.

ini pertanyaannya untuk tema pemerintahan
ini pertanyaannya untuk tema pemerintahan
KPU Pak Wahyu Setiawan akan memasukkan amplop tersebut ke dalam kotak transparan.
Terima kasih, Pak Wahyu.
Selanjutnya dari perwakilan TKN, silakan Pak.
Tadi dapat nomor 3 ya, Pak ya?
Dipegang di sebelah kanan dan dipilih.
Dari tiga pertanyaan tentang pertahanan keamanan, kira-kira huruf apa nih yang akan keluar?
C adalah pertanyaan untuk tema Hankam.
Ibu Valina, koordinator dari panelis, kami persilakan untuk mengambil amplop C dan kita lihat bersama-sama masih tertutup rapat.
Kami persilakan kepada Pak Wahyu, Komisioner KPU, untuk memasukkan ke dalam kotak transparan.
Terakhir dengan nomor 4, silakan Pak diambil juga.
Pertanyaannya dengan tema hubungan internasional. Diaduk lebih lama lagi lah, Pak.
Boleh diangkat juga yang nomor 4-nya, Pak.
Sekali lagi, C adalah nomor.
Maksud kami huruf dari tema hubungan internasional.
Yang nanti pertanyaan-pertanyaan ini akan dijawab oleh kedua capres.
Nah, sekarang ini artinya 4 pertanyaan sudah kita kumpulkan, Wanda.
Berarti kita persilakan kepada Pak Wahyu untuk mengunci kotak transparan tersebut, Pak.
Boleh ditunjukkan juga.
Kuncinya.
Ada kunci yang disimpan di kantong khusus.
Boleh ditunjukkan dulu, Pak.
Ini untuk menjamin bahwa pertanyaan tidak bocor.
Aman sampai nanti dibuka oleh moderator pada pukul 8 malam waktu Indonesia Barat.
Maaf Pak, agak ke samping kotaknya.
Sekali lagi kami ingin menjelaskan pemirsa di mana pun Anda berada dan juga hadirin.
Yang ada di Shangri-La Ballroom ini bahwa keempat pertanyaan ini akan dijawab oleh kedua capres.
Jadi kedua capres akan menjawab pertanyaan yang sama.
Silakan disimpan di tempat yang sudah disediakan.
Di kantong ya.
Sudah? Satu setengah jam.
Dipastikan ini sudah terkunci rapat dan hanya dibuka nanti ketika debat dimulai ya Pak ya.
Pukul 8 malam.
Dan saya persilakan kepada Pak Wahyu dan juga dari Bawaslu untuk memindahkan kotak transparan ini ke meja moderator.
Sebelah sana.
Sekali lagi, kotak ini baru nanti akan dibuka oleh moderator ketika debat calon presiden kita mulai.
Pukul 8 malam waktu Indonesia Barat.
Ini sekaligus untuk menunjukkan dan juga membuktikan bahwa semuanya transparan, semuanya fair, tidak ada yang diuntungkan dibandingkan yang lain.
Ya, kita sudah saksikan bersama kotak dari pertanyaan yang sudah diundi tadi sudah berada di meja moderator dan akan dibuka nanti ketika debat Capres dimulai pada pukul 8 malam nanti.
Kita akan sedikit merekap tadi apa yang kita lalui bersama, Wanda dan juga Bapak-bapak, Ibu-ibu serta pemirsa, bahwa untuk tema ideologi, amplopnya adalah huruf B, tema pemerintahan amplopnya adalah huruf A, untuk tema Hankam amplopnya adalah huruf C, sementara untuk tema hubungan internasional amplopnya huruf C.
Dan keempat pertanyaan ini akan dijawab sama, pertanyaan tidak dibeda-bedakan untuk Capres nomor urut 01, begitu juga dengan Capres nomor urut 02.
Baik, untuk itu akhiri undian.